Kita WA-WA sama Pak Mardiono karena beliau duduknya dekat-dekatan Pak Prabowo. Saya tanya ada perintah, kita istiqomah dengan kerjasama politik yang sudah kita jalin, dan saya semakin yakin bahwa kita ada di track yang tepat untuk menawarkan satu gagasan di bidang ekonomi yang akan membuka lapangan kerja dan juga menjaga kestabilan harga, sehingga harga murah, kerja mudah, insya Allah bersama P3 Saya rasa kebetulan saja, tapi tentunya menjadi menarik karena politik kita ini sangat dinamis. Saya rasa kebetulan saja, tapi tentunya menjadi menarik karena politik kita ini sangat dinamis.
Dan politik kita ini sangat saling menghormati.
Saya justru sekarang lagi memikirkan dengan keras bagaimana kalau dipilih itu, karena tugasnya sangat berat. Tugasnya sangat berat.
Jadi saya juga mengajak teman-teman untuk kita tensi dari saling pernyataan yang mungkin bisa menjadi provokasi satu sama lain dihilangkan sama sekali. Dan berikutnya teks proklamasi akan diambil oleh Kolonel Penerbang Trinanda Hasan Febrian.
Kita fokus kepada hal-hal yang positif dan menghindari hal-hal yang negatif.